Kepala Staf Kepresidenan Muldoko membantah ada potongan bantuan langsung tunai bahan bakar minyak.
Yang diduga terjadi di sejumlah daerah di tanah air.
Dalam keterangan pers di kantor staf kepresidenan Jakarta Kamis 29 September,
Muldoko menyampaikan dugaan pemotongan BLT BBM itu terjadi di Brebes, Tasikmalaya, dan Sumedang.
Muldoko menilai ada kesalahpahaman perilaku rukun warga yang tidak terencana.
Berdasarkan data hingga Kamis 29 September, realisasi penyaluran BLT BBM mencapai
Di lokus-lokus itu telah kita terjunkan aparat kepolisian untuk melakukan penyelidikan.
Ternyata tidak ada, ya, tidak ada pemotongan.
Memang ada oknum RT RW ya.
Mungkin pada saat masyarakatnya lagi kumpul menerima BLT.
Wah, perlu nih bikin kegiatan ini.
Ada ibu kepala dusun, oh ini perlu ini urunan untuk bikin kaos.
Bentuknya seperti itu penyelewengannya.
Tapi kita tegaskan, tidak ada pemotongan sedikit pun atas BLT itu.
Dan kami memastikan untuk itu.